Berikanlah kesembuhan kepada Kamila.
Selamatkanlah bayinya, ya Allah.
Izinkan bayi itu lahir dengan selamat.
Ampunilah semua dosa-dosa. Ibu Tini? Alena, kok kamu nggak bilang kalau eyang kamu ikut ke sini?
Silahkan duduk, Bu. Eyang kok bisa sampai ke sini?
Tiba-tiba Eyang sudah ada di sini?
Eyang memang sengaja ngikutin kamu tadi.
Ya, mungkin saja Eyang bisa bantu kamu.
Untuk menerangkan kepada Bu Ambar.
Kenapa kamu memutuskan hubungan kamu sama Taufan?
Jadi begini, Bu Ambar.
Ibu jangan salah paham pada Alena.
Karena saya lah yang
Menyuruh Alena untuk memutuskan hubungan dengan Taufan.
Jadi Ibu Tini yang menyuruh Alena dan Tovan putus.
Saya rasa saya tidak perlu menjelaskan hal ini secara detail.
Karena Bu Ambar sendiri sudah tahu kan.
Bagaimana kondisi Taufan sekarang ini?
Jadi menurut saya,
Taufan itu tidak pantas mendampingi cucu saya, Alena.
Karena sekarang anak saya cacat, Bu.
Nah, itu ibu tahu sendiri kan?
Ibu sendiri yang mengatakan itu.
Jadi menurut saya,
Taufan kurang sempurna.
Sementara Alena begitu cantik.
Dan karirnya sedang cemerlang, Bu.
Jadi Taufan harus sadar diri.
Jangan berharap kalau dia itu bisa memiliki Alena.
Karena Alena bisa mendapatkan.
Laki-laki lain yang lebih baik dalam segalanya.
Eyang, udah dong.
Ibu Tini, kenapa Ibu tega sekali bicara itu terhadap anak saya, Bu?
Itu namanya penghinaan, Bu.
Tante Ambar, maaf ya.
Tante Ambar maafin Eyang.
Saya berniat dan rela menikahkan Alena dengan Fadil.
Saya bujuk Fadil mati-matian, Bu.
Saya rela supaya Kamila meninggalkan Fadil.
Padahal Kamila lagi mengandung anaknya Fadil.
Itu semua saya lakukan demi Alena, Bu.
Alena cucu Ibu Tini yang Ibu sayangin.
Tapi kenapa, Bu?
Kenapa Ibu balas seperti ini kepada saya dan keluarga saya?
Ini semua yang menyebabkan kamu nggak datang ke rumah tante semenjak Taufan pulang dari rumah sakit.
Tante tolong jangan marah ya.
Karena apa yang Eyang katakan semuanya itu adalah benar.
Saya tidak akan menjadi pengemis kepada keluarga ibu.
Karena saya sudah sangat-sangat terhina dengan ucapan Ibu Tini.
Dan saya yakin.
Ibu akan menyesal dengan ucapan ibu itu.
Taufan tidak akan selamanya cacat.
Dia akan sembuh.
Karena saya dan keluarga saya bisa memberikan pengobatan yang terbaik untuk anak saya.
Dan kamu, Alena.
Jangan kamu pernah menyesal dengan keputusan yang telah kamu ambil.
Nggak perlu dikejar.
Eyang tuh kenapa sih?
Belum cukup semua pengorbanan Alena selama ini sama Eyang.
Nggak usah bawa-bawa Taufan sama keluarganya, Eyang.
Jangan hina Taufan atau merendahkan Tante Ambar.
Alena akan tetap menepati janji Alena, Eyang.
Alena akan tetap meninggalkan Taufan.
Eyang jangan hina Taufan lagi.
Mama dari arisan, Nak.
Mama sayang sekali sama Taufan.
Kamu nggak sendirian.
Dan Mama tidak akan membiarkan kamu dihina oleh siapa pun, sayang.
Sebegitu besar cinta aku sama kamu.
Sebegitu ikhlasnya aku nerima keadaan kamu.
Tapi dengan sebegitu teganya kamu ngancurin semua ini.
Cuma gara-gara ucapan Eyang.
Kamu itu cengeng.
Kamu itu pengecut.
Kamu memang sudah berubah.
Dan aku sangat benci kamu yang sekarang.
Ini yang terbaik.
Terbaik buat Alena.
Dia bisa mendapatkan orang yang lebih baik daripada aku.
Lebih baik aku cari angin di luar.
Belum tidur.
aurang ini kemampu
mereka sudah etik stunned chorus nya

Itu wajar.
Karena sekian lama kamu sudah meninggalkan rumah ini.
Jadi rumah ini akan asing buat kamu.
Papa kenapa sih, Pa?
Sepertinya Papa ada masalah.
Enggak ada apa-apa, Van.
Papa nggak seperti biasanya.
Kenapa sih, Pak?
Ada masalah apa?
Cerita sama Taufan, Pa.
Siapa tahu Taufan bisa bantu.
Kalau papa nggak mau cerita sama mama.
Papa tenang aja.
Taufan bisa merahasiakannya kok, Pa.
Papa percayakan sama Taufan.
Oke, Papa akan cerita sama kamu, Taufan.
Sekarang ini Papa sedang sangat kecewa.
Dengan Fadil dan Kamila.
Kamila dan Fadil.
Bukannya Kamila itu menantu kesayangan Papa.
Dan bukannya selama ini Mama yang selalu menentang mereka.
Kenapa sekarang jadi kebalik?
Mereka sudah bohong sama Papa.
Fadil dan Kamila, Taufan.
Dan Papa baru tahu beberapa hari ini kalau
Kalau ternyata anak yang dikandung Kamila itu bukan anak Fadil, Pak.
Iya kan, Pak?
Itu maksud papa kan?
Kamu sudah tahu soal ini, Taufan?
Taufan sudah tahu semuanya.
Kamu tahu sejak kapan, Taufan?
Sudah sejak lama, Pak.
Siapa sebenarnya ayah dari bayi yang aku kandung sekarang?
Pertanyaan macam apa itu?
Jawabannya sudah jelas.
Karena aku, ayah dari bayi yang dalam kandungan kamu.
Kamu udah percaya kalau aku ini Fadil, kan?
Kamu bukan Kak Fadil.
Sudah sekian lama kamu tahu, kenapa kamu tidak bilang apa-apa sama Papa, Taufan?
Buat apa, Pak?
Kalau kenyataan itu akan menghancurkan sebuah kebahagiaan.
Dan Taufan pikir apa yang dilakukan Fadil itu sangat hebat, Pak.
Fadil sudah tahu kalau anak yang dikandung Kamila itu bukan anaknya.
Tapi dengan besar hati, Fadil tetap mau berkorban dengan bertanggung jawab pada Kamila.
Dan mau menikahi Kamila.
Bukankah itu sesuatu yang hebat, Pak?
Dan hanya orang-orang yang berjiwa besar yang mampu melakukannya.
Bukankah seharusnya Papa bangga?
Papa punya anak seperti itu.
ya kan pak
tapi itu tidak bisa jadi
kamila kamu harus berhenti
Aku
Ya.
Allah.
Berikanlah kesembuhan kepada Kamila.
Selamatkanlah bayinya, ya Allah.
Izinkan bayi itu lahir dengan selamat.
Ampunilah semua dosa-dosa hamba, ya Allah.
Hamba sudah banyak berbuat kesalahan kepada Kamila.
Hamba betul-betul menyesal, ya Allah.
Oleh karena itu berikanlah hamba kesempatan.
Untuk memperbaiki kesalahan-kesalahan hamba kepada Kamila.
Ya Allah, tolong kabulkan doa dan permohonan hamba.
Rabbana.
Atina fid dunya.

Fil akhirati hasanah wa qina.
Apa yang harus aku lakukan?
Kan ya Allah.
kamila kamu harus berhenti
Saya tahu.
Kalau anak yang ada di dalam kandungan Kamila itu.
Bukanlah anaknya Fadil.
Mama pergi dulu ya.
Mama mau ke mana?
Barusan tadi Papa pergi, kenapa nggak sekalian, Mah?
Papa kan mau perginya ke kantor.
Kalau Mama mau pergi ke rumah sakit besuk Kamila.
Siapa tahu aja, Nak.
Kamila mau dibujuk pulang ke sini.
Ya ampun, Tante.